Polres Metro Bekasi bersama Direktorat Kriminal Umum Polda Metro Jaya.
Akhirnya menangkap satu lagi tersangka mutilasi yang sempat menjadi buron.
Pria berinisial ER ditangkap di kediamannya tanpa perlawanan pada Minggu malam.
Polisi juga menyita satu unit mobil minibus sewaan berwarna merah.
Bernomor polisi B 1048 FZF dari rumah korban.
Kepala Unit Jatanras Reserse Kriminal Polres Metro Bekasi, Ibtu I Gede Bagus.
Menyatakan peran ER dalam kasus mutilasi adalah membantu pelaku NAB.
Dengan memegangi tangan korban saat akan dimutilasi Sabtu 27 November dini hari.
Untuk bagian pelaku masing-masing.
Selain menangkap tersangka berinisial ER,
Polisi juga menyita satu unit mobil minibus berwarna merah di rumah tersangka.
Mobil ini digunakan para tersangka untuk membuang potongan jasad korban.
Di tiga lokasi berbeda mulai dari Bekasi hingga Karawang.
Keluarga korban melalui kuasa hukumnya.
Meminta polisi menghukum para tersangka dengan hukuman mati.
Lantaran pembunuhan terhadap korban telah direncanakan oleh para tersangka.
Dan berdasarkan juga alat bukti yang telah ditemukan oleh kepolisian.
Ya, kita sangat meyakini bahwa ini memang pembunuhan berencana.
Ya, seperti yang kita ketahui tentunya ancaman hukuman pembunuhan berencana ini.
Yaitu hukuman mati maksimalnya.
Dengan demikian, polisi telah menangkap seluruh pelaku yang terlibat.
Dalam pembunuhan keji terhadap pengemudi ojek online di Bekasi. Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.